Kita beralih ke informasi lainnya.
Perbaikan Jalan Raya Gubeng, Surabaya terus dikebut.
Setelah berhasil menimbun dan meratakan jalan,
Pemerintah Kota Surabaya selanjutnya akan memadatkan jalan.
Dengan memasang tanggul besi yang ditarget selesai dalam waktu 2 hari.
Sejumlah alat berat terus melakukan pemadatan di Jalan Gubeng yang ambles Senin siang.
Pemadatan tanah ini untuk menguatkan kondisi tanah setelah sehari sebelumnya.
Kedua sisi jalan yang terputus sudah tersambung.
Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini yang turut memantau langsung proses penanganan jalan ambles.
Terus mengamati proses perbaikan agar normalisasi selesai sesuai target.
Selain melakukan pemadatan, Pemkot Surabaya juga akan memasang besi dan beton penyangga.
Di sepanjang lubang sebagai penahan tanah agar tidak kembali ambles.
Risma mengklaim tanah uruk yang dibutuhkan untuk menimbun lubang yang menganga kurang dari 1.000 truk.
Jumlah ini di bawah target yang semula diperkirakan mencapai 1.800 truk.
Setelah proses pemadatan dan pemasangan besi beton penyangga.
Risma kembali menargetkan pengerasan jalan dan pengaspalan dilakukan dalam waktu 2 hari.
Mungkin besok atau lusa kita sudah bisa mulai, itu tidak lama.
Jadi pasang kerikil untuk fondasi jalan itu terus bisa kita aspal.
2 hari lah cukup.
Nah, tapi nanti tetap kita akan lakukan pemasangan.
Karena sebelumnya jalan ini kan jalan nasional.
Jadi bebannya tuh truknya gede, busnya juga gede.
Sementara itu, tim Labfor Polda Jawa Timur dibantu Satreskrim Polrestabes Surabaya.
Kembali menggelar olah TKP di lokasi kejadian tanah ambles.
Dan mengambil sejumlah barang bukti baru, di antaranya besi beton bangunan proyek basement.